Danis Muhammad Raihan merupakan salah satu siswa yang mengalami kendala untuk mendaftar sekolah negeri pada tahun 2020.
Meski bisa dilakukan secara online, Danis mengaku sulit mengakses web pendaftaran.
Ia berharap panitia penerimaan siswa di sekolah yang ia tuju bisa membantunya mendaftar.
Karena ada kendala server di rumah, gara-gara interkoneksi di rumahnya error gitu dari Sidanira.
Kepala SMKN 57 Eti Suyanti membenarkan sistem pendaftaran nilai rapot atau Sidanira memang mengalami gangguan sejak Senin pagi kemarin.
Tidanira merupakan situs rujukan bagi para pendaftar.
Laman ini sempat bisa diakses menjelang siang hari pada pukul 11 lebih 40 menit.
Tetapi ini hanya berlangsung sesaat. Tak lama kemudian laman tidak bisa lagi diakses.
Hanya saja karena ini sekarang sistemnya baru, Sidanira ini masih berproses.
Tadi jam.
Masih maintenance. Semoga dalam waktu dekat ini sudah bisa berjalan dengan baik, insya Allah.
Merespons hal ini, Humas Dinas Pendidikan DKI Jakarta Tagaraja seperti dikutip cnnindonesia.com menyebut,
Pengajuan akun PPDB DKI Jakarta di stop sementara untuk optimalisasi sistem pendaftaran pada Senin kemarin.
Terbaru, pengajuan akun PPDB lagi-lagi dihentikan sementara mulai Selasa dini hari hingga pukul 12 siang.
Waktu pendaftaran pun akan diperpanjang sampai tanggal 11 Juni pukul 2 siang dari semula sampai tanggal 9 Juni 2019.
Sebelumnya, Wakil Wali Kota Jakarta Pusat yang ikut memantau langsung posko pengaduan PPDB online di SMA Negeri 30 Jakarta meminta.
Agar para petugas tetap menjaga aturan protokol kesehatan agar tak menimbulkan klaster baru penyebaran COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.